Sini tuh mau ngasih ada surat panggilan dari kepolisian. Panggilan lagi. Eh, tapi sebelum kita bahas surat
Itu mama mau tanya sesuatu ke kamu. Emang bener ya Nino mau melanjutkan pengadilan soal hak asuh Reina?
Iya, makanya karena itu kan aku memang menjaga jarak supaya Nino untuk tidak bertemu terus.
Sama Rena karena aku tahu dia gak akan pernah berhenti, Ma. Ya walaupun.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh mama tuh.
Hello. Hello. Pada nungguin mama di sini. Lagi main Rubik dia. Aduh, udah seru banget. Bentar lagi. Pinter banget ya. Mau ke mana? Dan.
Kamu temenin ya adik kamu ya. Ya, temenin ya. Go. Belum cerita-cerita loh, tapi tunggu mama mandi dulu ya. Temenin ya Rena ya. Hati-hati, awas jedut.
Cerita dong sama mama, tadi ada apa di sekolah? Siapa yang datang ke sekolah? Ma.
Ke sekolah aku. Ya, itu tuh kejar kejar saya gitu, gitu. Iya, jadi tadi Pak Surya datang ke sekolah Rena.
Mau nemuin tau dari kamu ya sekolahnya Rena ya. Tapi Bu Sarah nggak ikut karena katanya.
Bu Sarah mau nemuin Elsa. Apa setelah aku telepon sama mama, mama langsung minta ketemu sama Elsa?
Kenapa, Din? Udah apa? Nggak aman kok, aman lagi. Ya aku udah tahu masalah itu sih.
Sama Rena lagi. Mama nggak habis pikir sih. Kemarin dia menarik tuntutannya, sekarang dia mau mengajukannya lagi.
Atau secara apa mama juga nggak tahu.
Terus itu yang nyampein siapa?
Elsa nih kayak apa ya? I don't really trust her.
Kita bahas nanti aja lah lagi.
Aku mandi dulu deh bentar ya.
Aku mandi dulu bentar ya.
Kita bahas lagi ya.
Mandi sana supaya kamu fresh juga.
Kita udah sampai tamannya, Kat.
Kat, kalau begitu saya pamit ya.
Gabung aja sama kita.
Makasih untuk tawarannya, tapi nanti quality time.
Kalian berdua itu terganggu loh.
Kalau begitu saya permisi.
Ya, makasih ya.
Cepat sembuh ya, Catherine ya.
Mari Pak Randy.
Makasih, Mas, untuk kebahagiaan ini.
Indah banget kan?
Dan kita sekarang coba bayangin deh.
Kalau kita udah nikah, terus kita punya rumah dan halamannya kayak gini nih.
Banyak tanamannya, banyak bunga-bunganya.
Indah banget ya.
Dan anak anak kita main main di sini.
Dan kalau perempuan bisa bantuin kamu untuk tanamin bunga.
Seandainya itu terjadi, Mas.
Aku pasti beruntung dan bahagia memiliki keluarga kecil sama kamu.
Mataharinya mulai tenggelam.
Dan sebagian orang itu sangat bahagia loh.
Dan menunggu-nunggu momen ini.
Ya, meskipun waktunya hanya singkat.
Kalau ada orang yang memberikan pilihan ke saya.
Memilih matahari tenggelam atau tetap bersinar?
Saya lebih memilih tetap bersinar, Kat.
Karena matahari yang saya maksud itu adalah kamu.
Saya nggak mau matahari saya tenggelam, Kat.
Atau bahkan gelap.
Karena kebahagiaan saya ini adalah kamu.
Kamu matahari saya.
Kamu kebahagiaan saya.
tetap bersama ku sayang
sampai tua nanti
Bersamaku sayang.
Sampai tua nanti. Oh, tetap bersamaku sayang sampai tua.
Tua nanti.
sampai tua nanti
Ini mama ke sini tuh mau ngasih ada surat panggilan itu.
Eh, tapi sebelum kita bahas surat itu.
Mama mau tanya sesuatu ke kamu.
Emang bener ya?
Nino mau melanjutkan pengadilan soal hak asuh Rena.
Makanya karena itu kan aku memang menjaga jarak.
Supaya Nino untuk tidak bertemu terus sama Reina.
Karena aku tahu dia gak akan pernah berhenti, Ma.
Ya walaupun nantinya kamu akan menang di pengadilan.
Karena kamu punya banyak cukup bukti.
Dan juga semuanya tuh sudah kamu pegang.
Karena kita nggak pernah tahu dia tuh kayak labil ya.
Kadang baik, besokannya berubah pikiran.
He's a bit weird.
Beda sama mama papanya.
Makanya aku nggak bisa diem kayak gini aja.
Aku tetap harus hadapin Elsa.
Ataupun aku harus siap menghadapi Nino.
I know. I'm very proud of you.
Bangga sekali sama kamu ya.
Aku gak mau disalahin.
karena aku tidak bersalah
Salah.
1, 2, 3, 4, 5. Oke, ini stok di bengkel.
Masih ngecek stok di bengkel barang-barang.
sebentar ya pastiin lagi
Oke.
ini kincir aminnya bumi bunuh

ini kincir aminnya bumi bunuh

ini kincir aminnya bumi bunuh
Ini kincir anginnya Bumi.
Pulang.
Dengan begini, Bumi bakal inget Naila terus.
Jemput Naila ya.
Biar kita tinggal di sini sama-sama.
Naila itu anak yang manis, lucu.
Gak butuh waktu lama kita bisa suka sama dia.
Ya, kamu bener.
Aku juga nggak tahu kenapa bisa sampai sesayang itu sama Naila.
Buktinya aku sampai gak rela dia diambil sama orang lain.
Aku juga ngerasain hal yang sama, sayang.
Yang terpenting kan sekarang kita berhasil adopsi Naila.
Ya, aku lega banget sih, enggak.
Akhirnya kita nggak jadi kehilangan Naila.
Kalau yang di atas udah mengatur semuanya.
Kita berusaha, kita menjalankan.
Pasti ada jalannya.
Hati kita juga udah dibukakan untuk suka sama Naila.
Ya udah kalau begitu mendingan sekarang.
Kita istirahat ya.
Pekerjaan aku nanti lanjut besok.
Kamu juga gak usah banyak pikiran.
Tapi aku juga jadi kebayang deh, nggak?
Nanti kalau misalkan kita jadi adopsi.

Terus Naila udah di sini sama-sama kita.
Udah tinggal bareng.
Terus kalau misalkan dia minta tidur bareng bertiga gitu sama kita.
Pasti seru banget nih. Ya, kita lihat aja.